Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengaku belum mengetahui susunan Menteri Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Paloh bahkan belum diajak bertemu oleh Presiden membahas soal kabinet.
Namun ia menegaskan dalam pemerintahan perlu ada keseimbangan.
Oposisi dinilai dibutuhkan untuk menjadi pengimbang dari pemerintah.
Nasdem juga menyiapkan kader untuk menduduki kursi kabinet jika memang dibutuhkan.
Belum ada sampai hari ini ya.
Saya tengok acaranya padat sekali ya.
Tapi nggak menyinggung spesifik soal ini saya pikir.
Belum ada bicara soal masalah kursi kabinet.
Saya jujur pada kalian itu.
Jadi kalau ketika pasukan di bawah tanya kita di kementerian mana?
Saya bilang saya sebagai ketua umum nggak tahu tuh.
Saya pikir memang apa pun yang diberikan oleh Presiden dalam portofolio apa pun ya terima aja itu.
Pak, ada salah satu partai oposisi yang semakin mendekat ke koalisi.
Saya dengar hampir semua ya.
Saya dengar, tapi belum pasti, kita ya tunggu nanti.
Tapi ya beginilah.
Bagaimanapun yang harus kita jaga dalam sistem demokrasi yang ada, check and balance itu.
Kalau begitu check and balance tidak ada, tidak ada lagi yang beroposisi.
Berarti demokrasi sudah selesai.
Negara sudah berubah.
Menjadi negara otoriter atau bermonarki.
Ya kalau nggak ada yang oposisi ya Nasdem ada jadi oposisi.